Jangan, jangan, jangan remehkan kami. Kita semua sendirian. Waktu kita nggak banyak. Oki harus segera diselamatkan. Kamu yakin? Yakin? Jangan anggap sepele. Oke, itu tadi kita lihat trailer dari film Naura dan Geng Juara, yaitu sebuah film anak-anak musikal yang muncul di tengah kerinduan.
Kita semua akan film bergenre anak-anak tanah air yang kayaknya agak semakin jarang ya.

Thanks for coming ya. Thank you. Ngomong-ngomong, Naura, ini kan film musikal ya. Berapa menit durasinya? 90 menit atau 93 menit? 93. 93. Itu nggak capek nyanyi terus? Enggak. Enggak. Enggak. Hah? Beneran? Beneran. Nggak hanya nyanyi kan sebenarnya di sini kan? Nari, dance. Dance juga. Nyanyi, terus dance juga, dan acting juga. Dan acting. Yes. Lari-larian juga. Lari-larian juga. Olahraga. Ini kayaknya juga rangkap.
Semuanya ya, Mama Nola sama Mbak Mita semua untuk ngatur semua anak-anak yang ada di situ.
But anyway, Mas Eugene, capek nggak sih ngatur berapa banyak anak yang ada di film ini coba?
Total mungkin dari pemain utama sampai ekstras itu hampir sekitar 120-an anak.
Jadi I have to deal with ya gitu dan Ya. Dan ini syutingnya bulan puasa ya?
Like the first time ya, first day bulan puasa.
Sampai sebelum Lebaran. Sampai berapa hari
Terus abis itu apa kesulitannya di film ini?
Zaman now ini yang biasa di tengah kota.
Terus kemudian kita harus syuting di tengah gunung.
Di gunung yang kemudian nggak ada sinyal.
Itu yang menurutku jadi berat gitu.
Mereka biasa yang bentar-bentar Gadget.
Kemudian mereka nggak punya kesempatan itu.
Naura dan Geng Juara, boleh dong Naura diceritain film ini sebenarnya berkisah tentang apa sih?
Jadi kita terpilih untuk menjadi kelompok yang ikut perkemahan di Situ Gunung.
Itu Kemah Kreatif.
Karena ada kompetisi.

Rangers. Rangers. Dia
Anak kecil gitu yang ngurusin.
Satwa-satwa di situ sama kemah-kemah itu.
Kita disekap, terus kita banyak deh.
Sandrina ikut nyanyi juga di film ini? Iya.
Berarti yang pemeran-pemeran dewasa juga harus bisa nyanyi juga.
Tentu dong suaranya kan. Mbak Mita sebagai apa sih?
Sebagai ketua Rangers yang tadi disebut.
Jadi Kipli itu salah satu Anak buah ya.
Pegawaiku.
Pegawai Tapi kan Mbak Mita juga penyanyi juga dulu.
Kan? Kecuali ini aja sih.
Nggak mungkin ya.
Syaratnya di film ini kayaknya memang Harus bisa nyanyi.
How did it, yeah.
Bisa gratis, Bisa. pura-pura.
Bisa lip sync juga sih kalau saya sebenarnya sih.
Mama Nola kan kalau mungkin berduet dengan Naura kan udah biasa ya.
Kalau misalnya untuk gimana pengalamannya ketika oke akhirnya mungkin pertama kali ditawarin bisa satu frame dengan Naura sendiri gitu di film.
Senang sih, apalagi sebenarnya keluarga ya.
Suami saya juga yang begitu.
Papa Baldi juga ada nih scene, ada dapat bagian ngomong, waduh, dia udah panik gitu ya.
Tapi Naura meyakinkan papa, udah nggak usah kayak acting, nggak usah harus ini, bersikap kayak papa biasa aja.
Kalau papa kalau mau ngelepas aku ke hutan gimana?
Pengalaman paling paling adegan pengalaman nggak terlupain selama proses syuting.
Dari Andrian dulu deh.
Kepleset kah atau apa?
Aku tuh kalau misalnya kan aku kan kayak punya temen gitu kan, monyet kan.
Maksudnya di film ini?
Iya, Selalu.
Dibawa terus gitu di pundak.
Dibawa terus.
Nah, Kamu nggak takut?
Kenalan dulu.
Kenalan dulu, waktu itu pernah dibawa ke rumah.
Nah, pas dibawa ke rumah tuh dia nempel terus sama aku, nggak mau sama orang lain kan.
Aku mau mandi susah.
Mau ganti baju susah.
Tapi monyetnya nggak ikut sekolah kan?
Enggak ya, oke.
Kalau Naura apa?
Malam-malam, di tengah malam, aku cuma pakai jaket terus celana pendek.
Itu kita dibawa dalam kolong mobil, tanah dikasih kopi-kopian, terus ada cacing-cacing. Ngotor-ngotorin ya.
Terus Cacing beneran?
Eh, tapi boleh dong aku dapat bocoran sedikit lagunya dari ini film Naura dan Geng Juara.
Boleh deh berdua sama Andrea.
Nadanya samain dulu.
Tak usah jadi terhebat.
Tak usah jadi terkuat.
Jika tak punya sahabat.
Dalam suka dan duka.
Kita adalah juara.
Oke, thank you sekali lagi semuanya.
Usai jeda berikut kita masih akan kembali dengan pianis muda berbakat.
Ada Joey Alexander yang kembali memukau publik Indonesia.